Perkembangan industri pariwisata Pulau Bintan semakin membuat bisnis perhotelan dan lapangan golf bergairah.
Akses yang mudah dan cepat dari Singapura dan Malaysia telah membuat para pengusaha properti terus membangun di Bintan.
Meski belum sebanyak Batam yang dikunjungi 1,6 juta wisatawan mancanegara,
Bintan yang memiliki dua pintu masuk, yakni Bandara Tanjung Pinang dan Pelabuhan Tanjung Uban,
Telah dikunjungi hampir 500 ribu wisatawan mancanegara, disusul Karimun 98 ribu wisatawan.
Bintan yang direncanakan bakal menjadi sport destination masih terus membangun.
Saat ini Bintan memiliki 6 resort dan di dalamnya terdapat 17 hotel dengan jumlah 2.000 kamar.
Rencananya sekitar 20 hotel lagi atau sebanding 5.000 kamar akan segera dibangun.
Untuk menyambut berbagai kejuaraan dunia yang akan diselenggarakan pada periode 2019.
Meskipun periode Januari sampai Agustus 2016, tingkat okupansi tanpa adanya event berkisar hanya 63%.
Sekarang ini developer-developer itu juga memikirkan rata-rata yang datang ke Bintan ini hampir 90% mancanegara.
Tetapi jangan lupa bahwa Indonesia sendiri mempunyai potensi market yang besar, ya, market yang besar.
Jadi kita memikirkan, maksudnya investor itu memang positif.
Tentang untuk investasi mereka di Kepulauan Bintan ini kerana sudah memikirkan nanti dengan adanya airport daripada Jakarta ke sini.
Kita juga sedang memikirkan connectivity daripada semua airport-airport di Asia Tenggara.
Tak hanya pertumbuhan industri hotel dan rekreasi pendukungnya, jumlah lapangan golf juga terus berkembang.
Kepulauan Riau seperti di Batam telah memiliki 7 lapangan golf, sedangkan Bintan sudah memiliki 3 lapangan golf.
Lapangan golf di Kepulauan Riau menjadi salah satu pilihan para atlet selain lapangan golf di Johor, Malaysia.
Kementerian Pariwisata menganggarkan keseluruhan promosi di Kepulauan Riau sebesar 25 hingga 30 miliar rupiah di tahun 2016.
Indonesia ini lebih enak ya. Satu lebih memadai, satu lagi.
Kita punya caddy yang profesional.
Kalau kita bicara caddy yang mereka mengerti tentang lapangannya.
Berbahasa Inggris. Nah, ini yang tidak dimiliki oleh tempat lain.
Kemudian makanan yang juga.
Sebab kalau pemain golf itu setelah itu mereka mau relax ya.
Spa kita yang mendukung untuk itu juga.
Jadi kalau saya lihat sangat golf dan ikutannya dalam artian recreation yang lain itu juga menjadi salah satu daya tarik Batam dan Bintan.
Geliat bisnis hotel, rekreasi, dan lapangan golf terus bertumbuh di Bintan.
Namun itu belum cukup.
Pelaku usaha juga melirik potensi pasar Meeting Incentive Convention and Exhibition atau MICE bisa berkembang di Bintan.
Desya Retonang, Bintan, Kepulauan Riau.